Ekonomi tercatat tumbuh 5,72% secara tahunan pada kuartal 3.
Pertumbuhan ekonomi yang positif akan menjadi kiblat penentuan upah minimum provinsi.
Yang akan dibacakan oleh pemerintah pada 21 November nanti.
Tapi para buruh masih was-was menanti keputusan besaran yang akan ditetapkan oleh pemerintah.
Bisakah kenaikan UMP 2023 sesuai tuntutan buruh?
Sudah bersama kami melalui sambungan virtual Wakil Menteri Ketenagakerjaan Afriansyah Noor.
Selamat pagi Pak Afriansyah Nur, salam sehat Pak.
Ya, Pak Wamen, pertumbuhan ekonomi Indonesia tumbuh 5,72% kuartal 3
Apakah pertumbuhan ekonomi bisa menjadi gambaran yang positif juga?
Untuk tingkat kenaikan upah tahun 2023 mendatang, Pak?
Ya, saya pikir dengan
Pertumbuhan ekonomi yang baik ini ya sebesar 5,73%.
Ya, mudah-mudahan perekonomian kita lebih baik.
Dan mudah-mudahan juga apa yang disampaikan tadi terhadap upah minimum pada tahun 2023 nanti.
Bisa juga disesuaikan dengan keadaan kita yang lebih baik lagi tentunya.
Ya, Pak Wamen, apakah perhitungan tingkat kenaikan upah untuk tahun 2000
Yang tertuang dalam PP 36 tahun 2021 sebagai turunan dari Undang-Undang Cipta Kerja, Pak?
Ya, betul. Jadi perhitungan upah minimum 2023 ini.
Disesuaikan dengan formula PP 36 tahun 2020.
Yang merupakan turunan dari Undang-Undang Cipta Kerja.
Tahun nomor 11 tahun 2020, Bu Megi.
Jadi memang betul formulanya kita pakai dari.
PP nomor 36 ini tahun 2020.
Baik, Pak Wamen, ini akan menjadi sorotan kita semua.
Apakah upah minimum tahun 2023 akan lebih tinggi dibandingkan tahun 2022, Pak?
Ya, tentunya upah minimum pada tahun 2023 ini sesuai dengan
Tadi yang sudah kita lihat bahwa.
Pertumbuhan ekonomi kita cukup baik ya.
Nah, mudah-mudahan tahun 2023 ini.
Minimum kita bisa lebih baik daripada tahun 2022 kemarin.
Tetapi permintaan pekerja dan buruh sebesar 13%.
Tentunya belum bisa kita lihat untuk seperti itu naiknya.
Karena memang keadaan kita yang memang belum bisa membuat kenaikan yang betul-betul signifikan.
Bu Megi, begitu.
Iya, Pak Wamen, tadi Anda juga sudah menyebut kalangan buruh mendesak pemerintah.
Untuk menaikkan UMP sebesar 13%.
Ini banyak sekali alasannya dan salah satunya adalah alasan lonjakan inflasi, Pak.
Nah, kalau misalnya kita boleh tahu Pak, kira-kira Pak Wamen sebenarnya berapa kenaikan UMP tahun 2023 nanti Pak?
Ya, kenaikan UMP pada tahun 2003 ini disesuaikan dengan inflasi setiap daerah.
Nah, tentunya inflasi setiap daerah ini merupakan tolak ukur dari PP 36 tahun 2020.
Yang akan kita pakai formulanya.
Nah, oleh karena itu kita ya pemerintah, terus kemudian pengusaha.
Serta para pekerja pun sudah duduk bersama untuk kita selalu menyesuaikan.
Bagaimana perhitungan upah minimum yang pas untuk kenaikan pada tahun 2023 ini.
Jadi ada beberapa kalangan buruh yang mendesak supaya 13%.
Tapi mereka juga harus menyesuaikan.
Harus mengetahui bahwa keadaan setiap perusahaan itu berbeda-beda, begitu, Bu.
Ya, baik Pak, jadi tidak akan mencapai 13%, kira-kira di kisaran berapa persen Pak untuk kenaikannya?
Nah, nantilah kita lihat pada saat pengumuman yang memang akan diumumkan oleh setiap provinsi dan kabupaten kota.
Yang akan diumumkan mereka setelah ada kesepakatan nantinya, Bu. Begitu.
Baik, Pak Wamen, tadi Anda juga sudah menyebut.
Sudah mendengarkan pendapat dari pengusaha jelang keputusan UMP 2000.
Melihat ada beberapa gelombang PHK dari sektor padat karya ini,
Bagaimana pertimbangannya terkait dengan UMP 2023 nanti, Pak?
Ya, memang kita melihat bahwa sektor padat karya ini yang berdampak terhadap pertumbuhan ekonomi.
Terutama kepada perusahaan-perusahaan yang terdampak seperti alas kaki.
Kemudian garmen dan tekstil, mereka ini yang berdampak karena memang pengurangan jumlah ekspor.
Atau permintaan dari negara yang membutuhkan.
Nah, oleh karena itu kita sedang membuat formula bagaimana antara bipartit dan tripartit ya.
Yang harus kita sesuaikan juga.
Dan minimal kita memohon dan meminta kepada perusahaan-perusahaan tadi tidak mem-PHK.
Ya kan, tapi melakukan dialog.
Mengurangi misalkan jumlah jam kerjanya atau masa kerjanya.
Kemudian bagaimana juga bernegosiasi dengan para pekerja sehingga tidak terjadi PHK.
Ya, Pak Wamen, sebenarnya dari awal tahun
Para beberapa asosiasi buruh juga sudah meminta untuk menaikkan UMP di kisaran kira-kira 30%.
Dan akhirnya dinegosiasi sekitar 13%, Pak.
Bagaimana dengan pendapat pengusaha?
Bagaimana pendapat mereka sebenarnya?
Seberapa persen kenaikan UMP ini yang sudah disepakati oleh para pengusaha, Pak?
Ya, jadi memang permohonan dan permintaan desakan dari kaum teman-teman buruh ini.
Kita lihat dari bagaimana keadaan usaha yang memang ada di perusahaan masing-masing.
Nah, oleh karena itu Dewan Pengupahan Nasional pun duduk bersama, ya kan.
Karena Dewan Pengupahan Nasional ini terdiri dari beberapa unsur ya.
Pemerintah, kemudian dari organisasi pengusaha, kemudian dari serikat pekerja juga ada.
Dan dari akademisi.
Dan di situ juga kadang-kadang diminta juga pendapat dari para pakar.
Nah, oleh karena itu setelah Dewan Pengupahan Nasional ini berembuk, berunding dengan keadaan Indonesia secara menyeluruh.
Nah, di situ nanti bisa diputuskan keinginan berapa persennya yang harus kita naikkan.
Nah, kalau memang sektor-sektor yang ada ini, terutama di padat karya ini.
Memang kita harus perlu perhatian khusus.
Karena memang sektor ini yang terdampak terhadap bagaimanapun jumlah ekspor mereka yang berkurang, Bu Megi.
Jadi kalau kenaikan mereka minta paksa 13%.
Yang utamanya adalah bagaimana pengusaha bisa melakukan kegiatan usahanya dengan baik.
Dan bagaimana kelompok buruh dan pekerja ini bisa menikmati hasil yang memang sesuai dengan apa yang dicapai dalam tahap kondisi sekarang.
dalam tahap kondisi perekonomian
Dalam kondisi perekonomian kita yang sedang lumayan baik lah gitu. Begitu Bu Megi.
Ya, baik Pak Wamen, ini pertanyaan terakhir Pak.
Kapan rencana akan diumumkan kenaikan UMP 2023, Pak?
Ya, kenaikan UMP 2023 akan diumumkan per provinsi.
Jadi setiap provinsi itu dimulai oleh gubernur yang mengumumkan pada tanggal 21 November.
Nah, kemudian untuk kabupaten kota akan diumumkan.
Sekitar tanggal 30-an November tahun 2022, Bu.
Jadi mudah-mudahan semua sesuai dengan acuan dan perhitungan formula dari PP 36 tahun 2020.
Begitu, Bu Megi.
Baik, semoga UMP yang diumumkan nanti akan sesuai dengan harapan buruh dan juga diterapkan dengan baik di lapangan.
Terima kasih Wakil Menteri Ketenagakerjaan Afriansyah Noor.
Bu Megi, kita berharap keputusan pemerintah ini bisa membuat senang pengusaha.
Dan membuat senang para pekerja dan buruh. Itu harapan kita.
Benar, semoga ini juga menjadi kesepakatan antara buruh dan juga pengusaha.
Semoga ekonomi Indonesia juga dengan undang-undang dan juga peraturan ini semakin baik.
Terima kasih Wakil Menteri Ketenagakerjaan.
Terima kasih Bu Megi, selamat pagi.